Kepolisian daerah Jawa Timur memastikan belum ada satupun laporan kepolisian yang masuk ke Polda Jawa Timur.
Terkait video viral pelanggar PSBB Umar Abdullah Assegaf.
Yang baku pukul dengan salah seorang anggota Satpol PP.
Saat ini Polda Jawa Timur memilih mengambil langkah untuk menengahi.
Sekaligus melakukan mediasi karena banyaknya pihak yang memanfaatkan situasi.
Dengan menyebar berita hoax dan ujaran kebencian di media sosial sehingga dapat memicu perpecahan.
Apakah ini terjadi sesuatu hal yang sifatnya apakah pidana atau bukan.
Aspek kepolisian di sini melihat dari mengambil hikmah lah ya, kita lihat.
Kemudian video viral yang perlu kita catatkan sekarang adalah banyaknya pihak ketiga ya, pihak ketiga.
Yang bukan kaitan dengan Habib Umar sendiri atau bukan kaitan juga justru dengan yang ada di Kota Surabaya atau Satpol PP.
Ini banyak pihak ketiga memanfaatkan situasi.
kita lakukan patokan
Melalui cyber untuk melakukan langkah-langkah.
ini aparat ini pak
Sebelumnya, pemimpin organisasi keagamaan bernama Umar Abdullah Assegaf terlibat baku pukul dengan petugas Satpol PP.
Saat ditegur karena melanggar pembatasan sosial berskala besar di Surabaya, Jawa Timur, Rabu 20 Mei.
Petugas memberhentikan mobil karena mengangkut penumpang melebihi kapasitas yang dianjurkan.
Dan ada penumpang yang tidak menggunakan masker.
Umar Abdullah pun emosi karena tidak diperbolehkan masuk ke kota Surabaya.
Hingga akhirnya terjadi saling dorong dan pukul dengan petugas Satpol PP.
Kini, pemeriksaan sudah dilakukan terhadap kedua belah pihak, termasuk anggota Polrestabes Surabaya.
Yang juga ada dalam video viral tersebut.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.